Menganggap bahwa ini tugas pemerintah, tidak. Ini tugas kita semua.
Terima kasih kesempatan.
Dan DMI menyiapkan berapapun masjid yang dibutuhkan, selama masjid itu mempunyai fasilitas.